Dan setelah ditangkap polisi, Dimas Kanjeng Taat Pribadi meninggalkan keluarga dan istri-istrinya.
Karena ada empat ya menurut informasi dan ada lima orang anak di dalam padepokan itu.
Nah, menurut istri yang kedua, Dimas Kanjeng selalu mengajarkan katanya kebaikan dan juga selalu beramal ke fakir miskin.
Begitu, itu beberapa kalimat-kalimat yang tentu juga bukan kita dengarkan dari istri keduanya saja ya, tetapi juga dari beberapa pengikutnya.
Nah, sementara itu istri Ismail yang menjadi korban pembunuhan.
Yang akhirnya menyeret nama Dinas Kanjeng Taat Pribadi mengutuk keras dan menuntut pelaku dan otak pembunuhan suaminya dihukum seberat-beratnya.
Rumah mewah di Probolinggo, Jawa Timur ini dihuni oleh Laila, istri kedua Taat Pribadi.
Di sudut rumah masih terpajang foto keluarga Taat Pribadi bersama istri dan dua anaknya.
di mata laila tahan pribadi merupakan sosoknya
Taat Pribadi merupakan sosok suami yang baik, bahkan selalu mengajarkan soal keimanan.
Ibu dua anak ini juga sering melihat suaminya melakukan prosesi menggandakan uang.
Uang-uang tersebut dibagikan ke tetangga-tetangga yang membutuhkan.
Iya, itu suka apa? Suka ngasih.
Saya anu cara anu gini ngajarkan saya supaya sering ngasih uang sedekah gini, beramal gini. Tujuannya itu mulia, Pak, sebenarnya, Pak. Beneran. Saya pengen.
Sementara itu, setelah kepergian suaminya setahun silam,
Bibi Resemjani, istri Ismail, korban pembunuhan yang menyeret Taat Pribadi,
Mengaku berat dalam menjalani hidup bersama anak-anaknya.
Biasanya, sang suami membantunya berdagang di toko.
Saya mau hukuman terberat.
Kalau mau secara jujur, saya mau.
Kembali. Sama semua kembali.
Nyawa Kanjeng ini tidak berarti buat saya.
Saya daripada dikasih nyawanya kambing, saya pilih nyawanya ayam.
Yang saya mau Ismail kembali.
Sebelum ditemukan meninggal, Ismail pamit untuk menjalankan sholat.
Ia memang dikenal dekat dengan Padepokan Taat Pribadi.
Menurut sang istri,
Ismail juga sering bercerita Taat Pribadi tidak bisa menggandakan uang.
Seperti yang selama ini dipercaya banyak orang.
Arief Hakim, CNN Indonesia.